Lo tahu kita mau ke dalam taman?
Gue gak bilang kita mau ke dalam taman.
Ya gue tau kan, pasti ada temen-temen lo yang mau ngelindungin lo dari gue.
Mel, gue cuma sendirian di sini.
Ya mana gue tau lo bener atau enggak. Gue kan buta.
To the point aja ya. Gue gak mau daddy gue deket sama ibu lo yang gak sekelas sama kita.
Ya gak mau lah, ngapain ini gue deket sama keluarga lo yang low class banget.
Cewek asongan, gue udah sampai di Taman Permai.
Jemput gue sekarang ya.
Yang pasti ya, tadi gue suruh supir taksi gue untuk antar gue ke Taman Permai.
Ya jadi gue gak tau lah gue di mana.
Lo cari aja biasa supir taksi nurunin penumpang di mana.
Belum ketemu aja udah bikin kesel.
Iya Mel, gue akan coba cari lo ya. Lo tunggu aja di situ.
ya emang gue mau kemana
Ke mana coba? Gue kan buta.
Mending lo pikirin baik-baik sebelum lo ngambil keputusan ketemu sama Mel.
Dan lo ngebahas itu ke Mel.
Karena Mel itu kan licik.
Dia bisa ngelakuin apa pun itu untuk ngedapetin apa yang dia mau.

Apa rencana gue buat ngomong sama Mel ini keputusan?
Apa gue udah bener-bener yakin buat relain pangeran?

Gak mau nantinya gue nyesel sama apa yang gue lakuin sekarang.
Halo cewek asongan, lo di mana sih? Ke sini aja lama banget.
Mumpung taksi gue masih nungguin.
Pangeran. Hey, dengerin saya.
Ada apa lagi sih, Om?
Asal kamu tahu ya, saya tidak pernah menekan Bu Nawang.
Dan sampai kapan pun, saya tidak akan pernah menekan Bu Nawang.
Tidak akan pernah.
Kenapa sikap Om Raymond tiba-tiba berubah lembut sama gue?
Apa dia merasa bersalah karena udah neken Putri sama ibu?
Dari dulu gue kenal banget siapa Om Raymond.
Dia itu terkenal paling sadis.
Bahkan lebih sadis daripada papa dalam urusan bisnis.
Kalau dia udah menginginkan sesuatu.
dia akan mencari
Dia pasti akan melakukan segala cara buat dapetin itu.
Makanya gue gak heran.
Kalau kelakuan Mel juga sama.
Gara-gara Sinta nih.
Udah dibilang foto Bu Nawang ditaruh figura, ditaruh figura.
Jadi kan pangeran mikirnya macem-macem sama Bu Nawang.
Coba deh taruh di figura yang cantik.
Pasti kan pangeran mikirnya.
Betapa besar rasa cinta saya kepada Bu Nawang.
Drama banget sih hidup kita, sayang.
Mirip banget sama Romeo and Juliet.
Emang bener-bener pinter ya si Mel.
dia gak mau kemana mana setelah turun dari taksi

tapi gua bakal terus awasin dia
Tapi gue bakal terus awasin dia.
Dan gue bakal jagain Putri.
dan gua bakal jagain putri

hampir aja gue tinggalin
Banget sih jalan ke sini.
Hampir aja gue tinggalin.
sama banget sih jalan kesini
sama banget sih jalan kesini
Di.
Dalam ada bangku, kita ngobrol di sana.

No, jangan sentuh-sentuh gue.
Gue gak mau ya dipegang sama cewek asongan.
Kalau misalnya gue gak nuntun lo, gimana caranya lo tau jalan ke dalam?
Ya udah lo pegang aja nih tongkat gue.
Susah amat sih.
Geli tau gak sih dipegang-pegang sama lo?
Kenapa berhenti di sini?
Ya gue gak mau masuk-masuk sampai ke dalam taman.
Lo tahu kita mau ke dalam taman?
Gue gak bilang kita mau ke dalam taman.
Ya gue tau kan, pasti ada.
Lo dari gue.
Mel, gue cuma sendirian di.
Sama keluarga lo yang low class banget, ew.
Mel, lo boleh kok hina gue atau neken hidup gue gak apa-apa.
Gue bukannya ngatur hidup lo.
Kalau bokap lo sama nyokap gue itu deketnya gak sengaja.
Gak sengaja dari mana sih?
Gue yakin banget ya.
Nyokap lo deketin bokap gue tuh gara-gara bokap gue banyak duit kan?
Gue tahu banget ibu gue.
Gue minta ketemu sama lo.
Gue rela kok menderita, yang penting nyokap gue bahagia.
Karena selama ini nyokap gue gak mau buka hatinya buat siapa-siapa, Mel.
Baru kali ini nyokap gue mau buka hatinya buat bokap lo.
Gue bahkan bisa ngeliat perasaan cinta dari mata nyokap gue.
Mel, lo mau kan?